Berawal dari metode pengobatannya yang viral, namanya menjadi perbincangan masyarakat.
Semua videonya yang viral sebenarnya berasal dari akunnya sendiri di YouTube.
Di mana awal Desember 2019 ini, subscribersnya sudah mendekati 2 juta subscribers.
Sejalan dengan riuhnya di dunia maya, di dunia nyata, antrean Pasea Ningsih Tinampi membludak.
Per 30 November 2019, urutan pasien yang harus ditangani sudah sampai Januari 2021.
Melihat banyaknya peminat pengobatan alternatif, Ningsih Tinampi pun membuka beberapa jalur pendaftaran.
Mulai jalur antre biasa atau reguler dengan biaya pendaftaran Rp300.000.
Sementara jalur privasi Rp1,5 juta bisa ditangani langsung atau beberapa.
Hari kemudian sesuai antrean.
Beberapa tindakan juga tidak biasa.
Misalnya terapi lepas pocong.
Tarifnya pun dipatok Rp5,5 juta.
Kalau diikat pocong itu orang itu kan disantet ya.
Di santet itu macam jenisnya macam banget.
Sekarang yang paling yang harus aku tak suruh melepas pocong.
Yang harus adalah orang yang disantet dimiskinkan.
Mengenai pemasangan tarif, Ningsih menyatakan itu sepadan dengan resiko yang dia terima.
Dan juga bertujuan dengan mempermudah pasien yang jauh untuk mendapatkan kepastian kapan ditangani.
Hingga tidak perlu menambah biaya akomodasi.
Selebihnya, Ningsih mengaku juga membuka biaya gratis dan terjangkau untuk masyarakat kurang mampu.
Dan menyedekahkan sebagian penghasilannya.
Sementara menurut pakar kesehatan jiwa, ini adalah fenomena biasa yang bisa terjadi karena beberapa faktor.
Dengan membludaknya minat masyarakat, ini bisa jadi muncul karena adanya mistrust atau ketidakpercayaan terhadap institusi resmi.
Dan kehilangan harapan, kehilangan sesuatu yang
Dirindukan oleh mereka, yaitu kestabilan. Ya.
Nah, munculnya figur-figur seperti traditional healer mendapatkan suatu hope, suatu harapan.
Sejarah Indonesia mencatat, terdapat fenomena penyembuh tiban seperti ini.
Mulai Ponari di Jombang atau Yuyun di Madiun.
Semuanya pun kini tenggelam seiring tak ditemukan bukti efektifnya penyembuhan tersebut.
Meskipun ini dianggap fenomena biasa, masyarakat perlu belajar.
Sembari pemerintah memberikan pendekatan sosialisasi dan pendidikan rasional.
Agar terciptanya masyarakat yang rasional, bukan irasional.